Dan menjelang pemilihan kepala daerah DKI Jakarta tahun 2017,
Para pasangan bakal calon gubernur dan wakil gubernur DKI Jakarta.
Mulai berlomba untuk mendongkrak popularitas.
Untuk menarik perhatian calon pemilih.
Berbagai sosialisasi digencarkan.
Termasuk memperkuat personal branding.
Melalui tampilan busana yang dikenakan.
Para pasangan bakal calon gubernur dan wakil gubernur DKI Jakarta.
Mulai sibuk belusukan ke beberapa titik di daerah Jakarta.
Mereka memaparkan berbagai program.
Untuk menarik perhatian calon pemilih.
Namun di tengah panasnya persaingan.
Penampilan setiap pasangan bakal calon gubernur dan wakilnya.
Menyita perhatian tersendiri.
Keduanya memakai busana yang khas.
Demi membentuk personal branding.
Agar masyarakat mudah mengingat mereka.
Perancang busana Barli Asmara berpandangan,
Pakaian yang dikenakan penting untuk memperjelas karakter.
Dan ekspresi pemakainya.
Terlebih bagi pasangan calon gubernur dan wakilnya.
Yang ingin menciptakan kesan di benak masyarakat.
Karena kan nggak mungkin kalau kita memang mau branding itu.
Tanpa busana, itu salah satunya.
Nah, busana itu juga mewakili karakter dari seseorang tersebut.
Maka tak aneh jika pasangan yang akan bertarung pada Pilkada DKI.
Memilih gaya berpakaian yang berbeda.
Untuk memikat hati warga Jakarta.
Bakal calon petahana Ahok Jarot misalnya.
Memilih kemeja bermotif kotak-kotak.
Sebagai ciri khas mereka.
Adapun pasangan Anies Sandiaga lebih banyak mengenakan baju kasual.
Dan kemeja putih.
Sementara itu, Agus Harimurti beberapa kali mengenakan seragam lapangan.
Seperti milik tentara.
Kotak-kotak itu saya lihat dari unsurnya gini.
Secara kiri ke kanan, ya kan?
Dari garis tarik untuk ke atas ke bawah.
Kiri ke kanan.
Dia punya satu center yang mana dia ingin punya.
Sesuai dengan Pancasilais.
Untuk seorang seperti Anies Baswedan.
Ini yang memang orang yang punya pendidikan formal yang cukup baik.
Sehingga dia bisa jadi menteri pendidikan dan kebudayaan, ya kan?
Berarti kan ada jiwa yang teredukasi di situ.
Juga yang bisa mengedukasi.
Jadi dia juga menggunakan atribut atau fashion item atau busana.
Yang terkesannya lebih profesional.
Sandiaga Uno juga sama.
Businessman yang berhasil dan sukses.
Nah, yang ketiga.
Kan kita punya Agus.
Hari-hari dia menggunakan busana sport.
Dengan polo shirt gitu kan.
Lebih casual juga sebenarnya.
Baju lapangan lah ya gitu.
Nah, mungkin ini ada gambaran secara military.
Maksudnya mungkin ada korelasinya busana yang dia pakai.
Penampilan pasangan calon gubernur dan wakilnya.
Memang dapat mempengaruhi psikologi warga.
Sehingga dapat dengan mudah diingat.
Reza Ramadan, Jakarta.